Goyong ini dibumbui dengan 5 rempah khas Tiongkok untuk menambah cita rasa.
Saya mengikuti beberapa ini lebih terasa menghadapi orang, bisa membaca karakter orang itu seperti gimana, kita menghadapi seperti apa, emosi kita lebih terjaga, tidak gusrak.
Pengelola restoran menyediakan 4 hingga 7 cosplayer yang berperan sebagai maid and butler.
Bagi pembuat wisata atau pelaku wisata ini.